Yang menjadi persoalan adalah bagaimana sekiranya menjelang pemilihan umum terjadi sesuatu yang di luar dugaan kita bersama.
Seperti bencana alam yang dahsyat berskala besar, peperangan, pemberontakan, atau pandemi seperti COVID kemarin.
Yang tidak segera dapat diatasi atau keadaan darurat negara yang menyebabkan pelaksanaan pemilihan umum tidak dapat diselenggarakan.
Sebagaimana mestinya, tepat pada waktunya, sesuai perintah konstitusi.
Maka secara hukum tentunya tidak ada presiden dan atau wakil presiden yang terpilih sebagai produk hukum.
Dalam keadaan demikian timbul pertanyaan, siapa yang memiliki kewajiban hukum untuk mengatasi keadaan-keadaan bahaya tersebut?
Lembaga manakah yang berwenang menunda pelaksanaan pemilihan umum?
Dan bagaimana pengaturan konstitusionalnya jika pemilihan umum tertunda?
Sedangkan masa jabatan presiden.
Wakil Presiden, anggota-anggota MPR, DPR, DPD, dan DPRD, serta para menteri anggota kabinet telah habis.
Masalah-masalah di atas belum ada jalan keluar konstitusionalnya setelah perubahan Undang-Undang Dasar 1945.
Hal itu memerlukan perhatian yang sungguh-sungguh dari kita semua sebagai warga bangsa.
Di masa sebelum perubahan Undang-Undang Dasar 1945.
MPR masih dapat menetapkan berbagai ketetapan yang bersifat pengaturan untuk melengkapi kevakuman pengaturan di dalam konstitusi kita.
Apakah setelah perubahan Undang-Undang Dasar MPR masih memiliki kewenangan untuk melahirkan ketetapan-ketetapan yang bersifat pengaturan tersebut?
Hal ini penting untuk kita pikirkan.
Dan diskusikan bersama demi menjaga keselamatan keutuhan kita sebagai bangsa dan negara.
Sesuai amanat ketentuan pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar sebagai representasi dari prinsip daulat rakyat.
Maka MPR dapat diatribusikan dengan kewenangan subjektif superlatif dan kewajiban hukum untuk mengambil keputusan atau penetapan-penetapan yang bersifat pengaturan.
Guna mengatasi dampak dari suatu keadaan kahar fiskal maupun kahar politik yang tidak dapat diantisipasi dan tidak bisa dikendalikan secara wajar.
Idealnya memang MPR Republik Indonesia dikembalikan menjadi lembaga tertinggi negara.
Sebagaimana disampaikan Presiden kelima Republik Indonesia Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri pada hari jadi ke-58 Lemhannas.
Tanggal 23 Mei 2023 yang lalu.